Gimana kalau kita taruhan?
Kalau gue menang, gue bisa ajak Salma jalan.
Tapi lo gak boleh lapor ke Tante Nurul.
Tapi kalau gue yang kalah, gue bakal joget ayam keliling taman.
Bima.
Bima, Nathan, kalian mau taruhan apa?
Jadi ternyata selama ini Kak Adit yang ngelakuin hal itu.
Mak, lo datang ke sini mau ketemu sama Adit kan?
Lo duduk sini aja nih.
Iya, lu duduk sini.
Fah, mending lo ikut.
Eh, apaan sih ditarik?
Ma, bentar ya.
Kak Adit, makasih banyak ya, Kak.
Makasih buat apa?
Buat semua hal yang Kak Adit udah lakuin buat aku.
Tanpa aku tahu kalau itu semua perbuatan Kak Adit.
Lu gak usah minta makasih mah sama gue.
Gue ikhlas kok ngelakuin itu semua.
Dan gue juga seneng kok.
Aku udah nolak.
Gue juga tahu kok, cinta itu nggak bisa di.
Lu lagi.
Lo tau gue nungguin Nathan, tapi lo masih mau nemenin gue.
Gue gak tega liat lu sendirian.
Terus ngeliat lu kegerahan.
Dimas, gue tuh bingung sama lo, tau gak sih?
Lo tuh udah gue cuekin.
Tapi lo masih baik sama gue.
Mungkin ini yang namanya cinta, Din.
Gue akan nunggu lu selama yang lu minta.
Asal pada akhirnya gue bisa ngerasain lagi dicintain sama lo.
Ya Tuhan, jangan biarin Salma kenapa-napa.
Emangnya kenapa sih?
Tapi habis itu lo teriak-teriak kan?
Aduh, Nathan, maafin gue banget ya.
Pasti tadi gue gak sengaja kepencet nelfon lo pas tadi gue ngebantuin Bima dikeroyok sama preman.
Tapi untung aja kita berdua bisa lolos.
Tapi lo berdua gak apa-apa kan?
Kita berdua gak apa-apa kok.
Gue gak tahu harus gimana lagi kalau sampai lo kenapa-napa.
Hmm.
Gue bodyguard Salma.
Gue mau deket sama Salma, awas.
Apaan sih?
Nathan, Bima, udah dong.
Udah, stop. Udah, kenapa sih kalian tuh berantem terus?
Gimana kalau kita taruhan?
Kalau gue menang, gue bisa ajak Salma jalan.
Tapi lo gak boleh lapor ke Tante Nurul.
Tapi kalau gue yang kalah, gue bakal joget ayam keliling taman.
Bima.
Bima, Nathan, kalian mau taruhan apa?
Gue yang menang.
Sal. Sal, jangan tinggalin gue, Sal.
Mas, Sandi jadi ke kantor?
Tadinya sih gitu.
Cuman kamu jadi sendirian dong di rumah.
Nanti kan ada suster datang.
Jadi aku nggak sendirian.
Aku berangkat dulu ya.
Kalau ada apa-apa kamu telepon aku.
Kok balik lagi?
Gak jadi ke kantor.
Tolong siapin sarapan ya buat saya.
Saya mau ke dalam dulu.
Widih, lu datang berduaan, tumben, men. Iya, CLBK.
Yoi. Swear to the moon, my darling Dinda, lo beneran balikan sama Dimas?
Ih, Selo, kaget gue. Ih, apaan sih guys? Eh, siapa juga yang bilang balikan? Gue belum jawab pertanyaan.
Lo. Gak usah GR deh lo. Oh iya, Din. Lo ngapain sih bawa-bawa hadiah?
Tadinya gue mau ngasih ini ke Nathan. Cuma ya udahlah, nggak usah dibahas. Mungkin ini udah saatnya buat
Tak, ngapain di sini? Duduk-duduk santai aja, kayak orang lagi pacaran.
Nah, ini dia, udah
Ini pertama kalinya lo bikinin makanan buat gue.
Sekalipun cuma mie rebus, ini berarti banget buat gue. Cuma gue.